Program pengampunan pajak atau tax amnesty mendapat ganjalan baru.
Kali ini datang dari Muhammadiyah, salah satu organisasi massa terbesar di Indonesia ini.
Berniat membawa Undang-Undang Pengampunan Pajak atau Tax Amnesty ke Mahkamah Konstitusi.
Rencana gugatan Undang-Undang Pengampunan Pajak merupakan hasil rapat kerja nasional.
Majelis Hukum dan Hak Asasi Manusia Pengurus Pusat Muhammadiyah di Yogyakarta akhir pekan lalu.
Selanjutnya kajian ini akan diserahkan ke pimpinan pusat untuk diputuskan pada September mendatang.
Muhammadiyah akan mengajukan uji materi Undang-Undang Pengampunan Pajak dengan dua alasan utama.
Pertama, undang-undang tax amnesty tidak adil bagi masyarakat.
Tujuan awal tax amnesty adalah memberikan pengampunan kepada para konglomerat.
Yang memarkir dananya di luar negeri agar dapat kembali ke dalam negeri.
Kenyataannya, aturan meluas hingga rakyat biasa yang diwajibkan ikut program ini.
Jika tidak, mereka akan kena sanksi.
Alasan kedua, pembahasan undang-undang pengampunan pajak tidak.
Transparan karena dilakukan dengan cepat tanpa naskah akademik.